Kamis siang, Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan menilai Indonesia bisa menjadi basis produksi telepon seluler pintar.
Yang diekspor ke berbagai negara di dunia.
Hal ini terlihat dari pencapaian produksi salah satu perusahaan ponsel pintar.
Yang berhasil mengekspor 8 juta unit ke berbagai negara sejak 2000.
Zulkifli menjelaskan sektor elektronik menjadi unggulan yang masuk prioritas Making Indonesia 4.
Sektor elektronik menjadi komponen ekspor terbesar keempat dalam struktur ekspor Indonesia.
Sehingga sinergi antara swasta dan pemerintah diharapkan menjadi salah satu cara Indonesia siap menghadapi era industri digital.
Sesuai arahan Presiden, kita harus bekerja keras menggenjot ekspor kita ya di tengah ekonomi yang tidak menentu.
Kita bersyukur walaupun.
Pandemi belum sepenuhnya pulih.
Sekarang ditambah Rusia Ukraine.
IMF meramalkan kita akan resesi.
Sekarang 28 negara masuk pasien IMF.
Kita masih tumbuh.
Masih surplus 3,5 sekian miliar US dollar.
Ekonomi kita tumbuh 5,6.